Sejumlah barang bukti ini disita polisi dari perempuan berinisial FCN alias Siskae.
Yang diduga melakukan tindakan asusila di Bandara Internasional Yogyakarta beberapa waktu lalu.
Barang bukti ini diklaim sesuai dengan video yang viral di media sosial pada 30 November lalu.
Dari hasil pemeriksaan polisi, tersangka mengaku melakukan aksinya pada pertengahan Juli lalu tanpa bantuan orang lain.
Dari aksi asusilanya yang diunggah di situs porno sejak 2017, FCN mampu meraup hingga 20 juta rupiah per bulan.
Bahkan penghasilannya dari salah satu situs dalam 2 tahun terakhir bisa mencapai 1,7 miliar rupiah.
Psikolog independen yang turut memeriksa tersangka menyatakan perempuan 21 tahun ini mengidap gangguan psikologis yang disebut eksibisionisme.
Gangguan ini timbul akibat trauma masa lalu.
Jadi kita memang perlu.
Yang namanya menyembuhkan masa lalu terlebih dahulu.
Jadi kalau diperkenankan memang kita perlu melakukan yang namanya psikoterapi untuk korban sendiri, untuk pelaku sendiri.
Untuk dilakukan psikoterapi karena ini menyangkut apa yang menjadi pemahamannya selama ini.
Terkait dengan trauma yang dialami atau kejadian-kejadian yang pernah dialami sebelumnya.
Mengenai bagaimana proses akhirnya, ini masih berjalan, Pak.
Tidak bisa kita katakan sekarang ini harus menentukan dan sebagainya.
Kita ada satu mata rantai yang harus kami diskusikan juga dengan jaksa peneliti dalam hal dari Kejaksaan Tinggi DIY.
Dan juga nanti masuk ke dalam proses-proses yang lain, dalam proses pembuktiannya.
Setelah dibekuk di stasiun Kota Bandung usai tiba dari Jakarta Sabtu lalu, Siskaeee dibawa ke Mapolda DIY pada Minggu pagi.
Keesokan harinya, polisi menggeledah rumah kosnya di kawasan Depok, Sleman.
Ia kini dijerat Undang-Undang Pornografi dan Undang-Undang.
ITE. Tim Liputan CNN Indonesia.